Tim Gabungan Independen Pencari Fakta atau TGIPF menyampaikan hasil investigasi dan rekomendasi tragedi Kanjuruhan pada hari ini Jumat 14 Oktober.
Kita bahas hal ini langsung bersama dengan Laode M. Syarif, anggota TGIPF.
Tragedi Kanjuruhan. Pak Laude, selamat sore.
Selamat sore, selamat sore.
Baik, Pak Laode, ditegaskan sebelumnya oleh Mahfud MD bahwa gas air mata adalah penyebab tewasnya ratusan nyawa.
Ini kontras suaranya dengan Kapolri yang menyebut bahwa penyebabnya bukanlah gas air mata.
Bagaimana TGIPF memproses hasil ini dan dengan tegas menyatakan temuan penyebab kematian ini adalah gas air mata?
Ya, jadi sebab kematian itu adalah multifaktor ya. Multifaktor.
Tetapi himpitan itu, kurangan oksigen dan lain-lain itu.
Oleh adanya gas air mata.
Jadi gas air mata ditembakkan ke lapangan pun dan sangat banyak, banyak sekali.
Sehingga orang-orang, para penonton itu pergi menyelamatkan diri dari gas air mata itu.
Dan itu bisa dikonfirmasi dengan.
Pihak korban banyak sekali yang.
Itu tidak mungkin di DPR.
Penembakan gas air mata.
Di luar soal gas air mata menjadi penyebab kematian massal begitu.
TGIPF juga meminta PSSI untuk bertanggung jawab.
Secara hukum, secara moral.
Kita lihat juga di lembar rekomendasi dari TGIPF ini.
Cukup banyak rekomendasi yang diberikan untuk PSSI.
Ada sekitar 8 poin.
Tapi secara normatif pemerintah tidak bisa mengintervensi PSSI.
Bagaimana kemudian laporan ini nantinya bisa mendorong agar
Petinggi PSSI dan juga jajarannya bertanggung jawab secara hukum dan moral.
Mau mundur dari jabatannya?
Jadi demikian bahwa.
Tidak boleh lagi ada satu event olahraga.
Yang membebaskan diri dari tanggung jawab.
Suka dan tidak suka.
Pertandingan kompetisi bola itu adalah.
Jadi kalau dia tidak mau bertanggung jawab.
Baik secara moral maupun secara hukum.
Ya, dia tidak usah menjadi pengurus PSSI.
Oleh karena itu,
Kalau kita ingin jadikan momentum ini.
Hal yang terakhir terjadi di negeri ini.
PSI memperbaiki diri.
Apakah pemerintah tidak boleh mengintervensi secara langsung?
Kan tidak boleh intervensi secara.
Dia tidak boleh laku sesuka hatinya.
Dan melepaskan diri dari tanggung jawab.
Masa saling lempar tanggung jawab?
Semua panitia pelaksana itu.
Awalnya itu berasal dari
Penanggung jawab utamanya adalah PSSI.
Yang harus bertanggung jawab.
Ada juga soal isu jam pertandingan yang
Akhirnya kita jelas mendengar ada lempar-lemparan tanggung jawab.
Itu juga ditegaskan oleh Mahfud MD.
Fakta yang ditemukan TGPF soal ini.
Faktanya seperti apa, Pak Laude?
Ya memang begitu awalnya.
Sampai itu mengatakan seperti itu.
Kita berbicara dengan panitia pelaksana.
Ini tanggung jawabnya yang di bawahnya.
Kita bilang lagi kenapa tidak diikuti saran dari Polres.
Terus kalau kita tanya ke PSSI.
Yang menjadi pemilik dari semuanya ini.
Pak, itu bukan tanggung jawab kami.
Gentle dan tidak.
Seperti itu.
Itu nggak boleh terjadi.
Misalnya jadi panglima tertinggi.
Komandan Kodim A.
Komandan Kodim B.
Saya merasa bertanggung jawab untuk itu.
Itu nggak boleh, nggak boleh sama sekali.
Artinya ada fakta apa yang mengaburkan?
Akhirnya jam tayang ini.
Siapa yang harus bertanggung jawab?
Ditemukankah fakta tersebut oleh TGIPF?
Ya, semua kita temukan.
Rekomendasi dari Kapolres.
Setelah itu ada.
Jawaban dari PT.
Bahwa ini kalau bisa tetap di zaman.
Apa namanya, di jam yang sama.
Terus ada rekomendasi lagi.
Ya, bisa berjalan semuanya.
Yang mewakili pun.
Tidak melaksanakan tugasnya dengan baik.
Jadi saya match.
Apa itu.
Kan perwakilan dari.
Harus dia memastikan semua kesiapan.
Setelah kita lihat.
Itu bisa dilihat di dalam laporan lengkap.
Ya, ini seharusnya tidak boleh.
Malam hari.
Akhirnya seperti itu jadinya.
Investigasi yang dilakukan oleh TGIPF.
Ini kesimpulan atau.
Lembar rekomendasi ini.
Diberikan untuk PSSI, kemudian ada.
Liga Indonesia Baru, kemudian.
Hingga sampai supporter.
Sudah diberikan kepada presiden.
Kemudian hasil ini akan digunakan.
Atau akan dibawa ke mana oleh Presiden? Apakah sudah ada perbincangan seperti itu?
Kita memberikan kepada Presiden dan Presiden menyambut baik.
Karena pertama bahwa FIFA akan bekerja sama dengan pemerintah untuk memperbaiki tata kelola.
Itu yang selalu jadikan Alkitab mereka itu.
Padahal kata akuntabilitas di dalam itu tidak ada satupun.
Tidak ada kata-kata misalnya mau bertanggung jawab.
Yang ada diri dan jawab.
Catatannya jelek sekali.
Sehingga oleh karena itu maka ini tidak boleh kepada FIFA juga.
Dia tidak boleh menyetujui hal-hal yang seperti itu.
Statuta yang membebaskan diri dari semua tanggung jawab seperti itu.
Kita harapkan juga hasil temuan dari TGIPF ini bisa mendorong reformasi besar-besaran termasuk di tubuh PSSI begitu ya.
Pak Laode Syarif, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Ya, satu hal lagi.
Interest yang banyak di dalam tuh PSSI itu.
Itu yang harus dihilangkan.
Kita harapkan ini juga jadi masukan untuk PSSI.
Tadi ya harus ada tanggung jawab hukum dan juga tanggung jawab moral kepada PSSI.
Karena sebagai penyelenggara.
Pertandingan sepak bola di Indonesia harus bertanggung jawab atas tragedi Kanjuruhan.
Pak Laode M. Syarif, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih banyak.